Kalau bicara soal teknis, tahapannya hak angket ini sudah di tahap konsolidasi dengan partai lain.
Kemudian naskah akademik, ini udah rampung, BK?
Kemarin saya ngobrol dengan Sekjen, naskah akademiknya sudah selesai. Sudah selesai.
Dan begini, soal hak angket ini juga jangan belum apa-apa pikir.
Wah, ini nanti untuk jatuhkan presiden. Wah, ini nanti batal.
Normatifnya hanya berhenti di rekomendasi kan ya?
Ini nanti membatalkan hak pemilu. Nggak ada, partai politik semua berkepentingan. Yang
Masalah di mana? Pemilu itu berjalan.
Menjadi masalah itu ada di masalah, ada tuduhan bansos, ada tuduhan keterlibatan aparat.
Kita mau bersihkan juga nama aparat kita dari cerita-cerita begini.
Supaya tidak menjadi simpang siur, berita liar di luar.
Zaman Orde Baru itu begitu digunakan aparat masuk di dunia politik.
98. Oke. Sebagai bangsa yang jangan seperti keledai, jangan ulangi dasar itu.
Contoh seperti itu. Jangan tunjuk saya dong keledainya, Bu.
Bukan. Maksudnya kata orang bijak begini. Iya.
Keledai sekalipun tidak bisa masuk ke lubang yang sama untuk kedua kali.
Jadi kalau kita masuk lagi berarti kita lebih bodoh.
Bodoh dari keledai. Kira-kira begitu.